Program revitalisasi 1.000 pasar tradisional yang dicanangkan Presiden Joko Widodo mulai terrealisasi.
Rabu 4 Mei, Presiden Jokowi meresmikan Pasar Manis di Purwokerto, Jawa Tengah.
Pembangunan pasar tradisional ini merupakan bagian dari program revitalisasi 1.000 pasar tradisional.
Pembangunan Pasar Manis memakan waktu sekitar 11 bulan.
Pasar yang dibangun dengan biaya sekitar 9 miliar rupiah ini dihuni sekitar 300 pedagang.
Mereka adalah pedagang yang berjualan di Pasar Lama.
Revitalisasi Pasar Manis tahap kedua akan dilanjutkan bulan ini.
Pembangunan pasar akan memakan waktu setahun dan menelan biaya sekitar 7 miliar rupiah.
Selain itu, 516 pedagang bisa menempati Pasar Manis Purwokerto hasil revitalisasi ini.
Ada zona basah untuk ikan-ikan.
Ada juga yang untuk daging.
Tata ruang di dalam bagus sekali.
Dan ini akan dilanjutkan.
Tadinya yang tahap pertama selesai.
Tahap kedua nanti di sebelah di sini juga akan kita bangun.
Setahun rampung lah.